Jika selama ini WiFi yang kita gunakan menghantarkan koneksi internet melalui gelombang radio,
Kini ada sebuah perusahaan produsen lampu yang mengembangkan teknologi penghantar koneksi internet melalui gelombang cahaya.
Teknologi ini disebut Li-Fi.
Apa keunggulan serta kelemahannya? Simak liputan berikut.
Dalam kehidupan sehari-hari, selain menggunakan paket data dari operator seluler,
Seringkali kita terkoneksi dengan internet menggunakan WiFi.
Berkat perkembangan teknologi, kini kita bisa menikmati koneksi internet dengan teknologi Li-Fi.
Li-Fi adalah singkatan dari Light Fidelity. Istilah Li-Fi diciptakan oleh Profesor Harald Haas dari Universitas Edinburgh, Skotlandia.
Li-Fi adalah teknologi untuk mengirimkan koneksi internet melalui gelombang cahaya sebagai pengganti gelombang radio yang digunakan oleh Wi-Fi.
Salah satu keunggulan Li-Fi adalah koneksi internet yang lebih cepat.
Saat ini sebuah perusahaan elektronik asal Eropa mengklaim koneksi Li-Fi mereka sanggup mencapai
30 MB per detik.
ini adalah jalan yang kosong anda bisa bercepat seberapa banyak yang bisa dan seberapa banyak yang anda inginkan
Such, today, through our light points, we can provide this internet connections that it could be very fast and very stable.

Also very safe because with
You can be easily or I mean.
To a certain extent, easy or not so easy hacked, right? You can be hacked.

But however, with Li-Fi, whoever might ever try to think of hacking you has to be standing next to you because he has.
To be also under the light point to get the same connection, internet connection.
Untuk mendapatkan koneksi internet, diperlukan sebuah dongle yang memiliki sensor sebagai receiver.
Alat ini berfungsi untuk menangkap koneksi internet yang dipancarkan melalui lampu.

Lampu LED ini memiliki driver yang berbeda dengan lampu LED biasa.
Serta dikoneksikan juga dengan sebuah router internet.
Selama dongle terkena sinar, maka koneksi internet tidak akan terputus.
Meskipun posisi dongle tidak persis di bawah lampu atau intensitas lampu dikurangi.
Secara sejarah, pada tahun 1990, gelombang cahaya ini sering digunakan untuk menggunakan transmisi data antar gedung.
Ada permasalahan pada saat kejadian hujan.
Transmisi gelombang cahaya ini akan terbiaskan sehingga transmisi datanya ada kemungkinan tidak sampai pada tujuannya.
Perkembangan berikutnya untuk penggunaan cahaya ini adalah pada untuk ruangan tertutup.
Sehingga kemungkinan terbiaskan sangat kecil.
Ada keunggulan masing-masing dari menggunakan gelombang radio ataupun gelombang cahaya.
Gelombang radio dapat menembus sekat-sekat yang bersifat masif.
Tapi ada kerugiannya.
Ada kemungkinan terkena interferensi dari gelombang radio lain sehingga kecepatannya akan menurun.
Kecepatan WiFi pada saat ini adalah dapat mencapai ratusan Mbps.
Sedangkan untuk Li-Fi, karena dia pada saat ruangan tertutup dan tidak dapat menembus sekat-sekat yang bersifat masif.
Jadi ada kemungkinan interferensinya sangat rendah.
Dan kecepatannya dapat mencapai gigabit per detik atau ribuan megabit per detik.
Selain itu, karena masih menggunakan dongle,
Li-Fi saat ini baru bisa digunakan untuk laptop.
Namun tidak menutup kemungkinan di masa mendatang Li-Fi bisa diaplikasikan pada smartphone.
Danang Wisanggeni, Jakarta.